Ke informasi lain, sejumlah wahana wisata di Taman Mini Indonesia Indah.
Dipasangi tanda belum membayar pajak oleh Pemkot Jakarta Timur Rabu siang.
Wahana wisata ini termasuk snow bay, kereta gantung, dan desa wisata di kawasan wisata populer ini.
Pemkot Jakarta Timur kembali menindak 150 wajib pajak nakal Rabu siang.
Dari 150 titik, tiga di antaranya yakni Wahana Snobe, Kereta Gantung, dan Desa Wisata di kawasan Taman Mini Indonesia Indah.
Di lokasi ini, petugas Pemkot Jakarta Timur memasang plang tanda objek pajak belum melunasi pajak.
Sebelumnya sejumlah mekanisme telah dilakukan agar wajib pajak memenuhi kewajibannya.
Dari 150 titik, potensi penerimaan mencapai 43 miliar.
Pemkot Jakarta Timur juga menggandeng KPK bagi wajib pajak nakal.
Hingga akhir Desember 2018, wilayah Jakarta Timur mendapat target penerimaan pajak sebesar 1 triliun 64 juta rupiah.
Dari jumlah tersebut,
Penerimaan Pemkot Jakarta Timur baru mencapai 930 miliar rupiah. Mini, Snow Bay, termasuk yang lainnya banyak, ada 43, ada 150 titik, Pak. Pak, jika mereka tetap tidak membayar pajak, sanksinya apa, Pak? Nanti sesuai aturan.